Seorang ibu di Surabaya, Jawa Timur nekat menjual ginjalnya demi mendapat uang untuk membelikan anaknya telepon genggam.
Namun sebelum niat ibu tersebut terwujud, ia lebih dulu diamankan oleh Satpol PP Kota Surabaya.
Alih-alih ditangkap, ibu penjual ginjal ini justru mendapat bantuan dari Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Aksi Juwarti yang berniat menjual ginjalnya ini sempat menghebohkan warga kota Surabaya dan juga viral di berbagai pemberitaan media online.
Demi bisa membelikan anaknya telepon genggam baru agar mau sekolah, perempuan berusia 41 tahun ini berniat menjual ginjalnya dengan harga murah.
Aksi ini dilakukan di trotoar Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Sambil duduk di lantai trotoar, ia menunjukkan kardus yang telah ditulisi jual ginjal murah.
Agar tidak mengganggu pengguna jalan, Juwarti lalu diamankan petugas ke kantor Satpol PP Kota Surabaya.
Namun bukannya dihukum, ia justru mendapat bantuan dari Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Selain mendapat bantuan, ia juga akan diberi pendampingan untuk membenahi masalah keluarganya.
Risma berharap dengan bantuan yang diberikan, kejadian ini tidak terulang kembali.
Anak ini kondisinya memang labil ya dari ceritanya Pak. Itu.
Apa namanya, orang tuanya juga labil karena kondisinya memang.
Kondisi ekonominya memang.
Bukan hanya kondisi ekonomi yang benar.
Kondisi psikis anak, kondisi psikis ibu gitu.
Selanjutnya penanganannya dari Saya nggak perlu cerita.
Ya, ini dia konseling terus.
Saya minta dampingi juga untuk konseling.
Juwarti pun berterima kasih kepada Risma.
Ia mengaku tindakannya merupakan aksi spontan karena dirinya ditimpa banyak masalah.
Banyak yang membantu ternyata dari kesulitan-kesulitan saya.
Banyak yang membantu, banyak pihak yang bantu saya.
Banyak hilang, ringan jadinya.
Rencananya pendampingan akan melibatkan psikolog untuk mengembalikan kepercayaan diri Juwarti.
Ke depannya ia akan dikaryakan dengan memanfaatkan pekerjaannya selama ini.
Yakni berjualan kaos di Kebun Binatang Surabaya.